KPK menetapkan 8 orang tersangka dalam kasus dugaan suap dalam proyek sistem penyediaan air minum atau SPAM.
Di Kementerian PUPR, KPK juga mempertimbangkan untuk menerapkan pasal hukuman mati kepada para tersangka karena salah satu proyek berada di daerah bencana.
KPK mengamankan 21 orang dari operasi tangkap tangan terkait dugaan suap di Kementerian PUPR di empat lokasi yang berbeda di Jakarta pada Jumat 28 Desember.
Kasus ini diduga untuk mengatur lelang terkait proyek pembangunan sistem penyediaan air minum atau SPAM tahun 2017-2018 di Umbulan 3 Pasuruan, Lampung, Toba 1, dan Katulampa.
Kasus dugaan suap ini juga terkait dengan pengadaan pipa HDPE di Bekasi dan Donggala.
Wakil Ketua KPK Saut Situmorang mengatakan atas hasil pemeriksaan yang dilakukan selama 1 kali 24 jam.
KPK menetapkan 8 orang tersangka yang terdiri dari pejabat Kementerian PUPR.
Pihak swasta. KPK meningkatkan status penanganan perkara ke penyidikan serta menetapkan 8 orang tersangka, yaitu A. Diduga sebagai pemberi, BSU, Direktur Utama PT WKE, LSU, Direktur PT WKE, IIR, Direktur PT TSP, YUL, Direktur
Kemudian diduga sebagai penerima ARE, Kepala Satuan Kerja Spam Strategis Pejabat Pembuat Komitmen atau PPK Spam Lampung.
Kemudian MWR, PPK Spam Katulampa, kemudian TMN, Kepala Satuan Kerja Spam Darurat, kemudian DSA, PPK Spam Toba 1.
Sementara itu KPK akan mempelajari penerapan pasal hukuman mati.
Kepada para tersangka.
Hal ini terkait dengan kasus suap salah satu proyek daerah bencana di Donggala, Sulawesi Tengah.
Bagaimana ini bisa dikorupsi, bahkan itu ada di daerah yang masih bencana.
Kita lihat dulu nanti apakah dia masuk kategori pasal 2 yang korupsi di bencana alam yang menyengsarakan hidup orang banyak itu.
Kalau menurut penjelasan pasal 2 itu memang kan bisa dihukum mati.
Kalau dia korupsi di bencana yang apa?
Bencana yang menyengsarakan orang banyak.
Nanti kita pelajarin dulu, kita belum bisa putuskan ke sana nanti sejauh apa.
Kalau memang itu relevan betul ya.
Total uang yang diamankan dari kasus dugaan suap ini adalah sebesar 5,3 miliar rupiah.
Ribu dolar Amerika dan 22 ribu dolar Singapura.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di indonesia